Sementara itu, Cawapres nomor urut 02 Sandiaga Uno berkampanye dialog interaktif ekonomi kreatif dengan petani dan buruh di Desa Watesnegoro, Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojokerto.
Sandi berjanji jika pasangan Prabowo Sandi terpilih akan fokus pada pembangunan manusia dan bukan pembangunan fisik.
Kedatangan calon wakil presiden Sandiaga Uno disambut ratusan warga desa Wates Negoro, Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojokerto, Senin pagi.
Kampanye dan dialog interaktif ekonomi kreatif dilakukan di lapangan terbuka dengan dihadiri ratusan warga dan ulama.
Di hadapan ratusan warga, Sandi berjanji untuk memudahkan kebutuhan masyarakat seperti menciptakan lapangan pekerjaan, menurunkan tarif dasar listrik yang selama ini dikeluhkan masyarakat, serta memberi upah buruh yang layak.
Sandiaga Uno juga melakukan dialog terbuka dengan petani dan buruh yang mengeluhkan mahalnya harga produksi pertanian dan murahnya harga jual, serta sulitnya obat pertanian.
Sedangkan untuk buruh, Sandiaga Uno siap mengubah peraturan PP 78 tahun 2015 tentang pengupahan.
Dengan para petani, menyerap aspirasi dari petani, para pekerja, terutama dari pekerja buruh-buruh pabrik, dan juga dari pengusaha UMKM yang mengeluhkan bahwa biaya produksi mereka semakin tinggi, upah buruhnya mereka menginginkan.
Buruh yang layak, dan para petani berharap bahwa fokus pemerintah ke depan adalah berpihak kepada petani.
Kabupaten Mojokerto menjadi lokasi pertama kampanye Sandi pasca debat ketiga yang digelar KPU Minggu malam.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.